Untuk mengetahui kondisi terkini pasca banjir lahar hujan Gunung Marapi di Kabupaten Agam,
Sudah ada jurnalis Kompas TV Muhammad Rizky.
Seperti apa pencarian korban yang masih dinyatakan hilang di Kabupaten Agam saat ini, Rizky?
Ya, Saudara, dapat kami berikan informasi lebih lanjut terkait aktivitas yang dilakukan di Kabupaten Agam.
Tadi proses pencarian sempat dihentikan dikarenakan kondisi cuaca yang cukup buruk.
Di mana tadi pada saat proses pembersihan terjadi hujan yang cukup lebat dan juga petir yang menyambar.
Dan semua warga yang berada di tempat lokasi dihimbau untuk menjauhi tempat lokasi kejadian.
Dan bahkan selain dari warga dan dari tim SAR gabungan.
Semua alat berat yang sedang beraktivitas di daerah proses pembersihan juga di.
Diimbau untuk pergi menjauh dari area kejadian seperti itu.
Saat ini berapa korban yang masih dicari di Kabupaten Agam, Rizky?
Untuk informasi data sementara, korban yang masih hilang dan masih dicari dan sampai sekarang ini berjumlah 3 orang.
Namun di tiga orang ini hilang dari beberapa kecamatan, tidak hanya di satu kecamatan saja.
Tetapi menyebar dari beberapa kecamatan.
Untuk fokus pencarian di mana saja saat ini?
Untuk fokus pencarian terkhusus di daerah Kecamatan Candong yang saat sekarang saya berada.
Ini fokusnya berada di persawahan, di mana persawahan yang terdampak sekitar 25 hektare.
Sehingga tim SAR melakukan penelusuran dengan menggunakan jalan kaki.
Dan juga diharapkan pada saat pembersihan yang dilakukan di lokasi kejadian rumah warga ini diharapkan bisa membuahkan hasil untuk menemukan korban yang hilang.
Di area yang diduga ada korban, alat berat belum bisa dikerahkan, Rizky?
Ya, untuk saat sekarang alat berat digunakan untuk membersihkan berbatuan lumpur yang masih berada banyak di daerah lokasi kejadian.
Baik, Rizky, bagaimana dengan kondisi pengungsi? Seperti apa bantuan yang sudah mereka terima?
Baik, kondisi pengungsi yang terjadi saat sekarang, dari kemarin hingga sekarang masih terus mengalir.
Bantuan dari pemerintah bahkan dari warga masyarakat sekitar.
Dan dari tadi para pengungsi juga terus melakukan pembagian bantuan yang telah diberikan berupa logistik, keperluan mandi, dan keperluan lainnya.
Sehingga dapat dibagi secara rata bagi pengungsi dan korban seperti itu.
Rizky, sempat ada informasi soal rencana relokasi. Bagaimana dengan warga yang terdampak?
Apakah mereka setuju untuk relokasi ke tempat yang lebih aman?
Untuk masalah relokasi ini masih perlu dipertanyakan.
Kenapa para pengungsi juga masih belum pasti apakah bisa direlokasi.
Dan juga info yang terbaru pada saat sekarang, relokasi ini akan ditindaklanjuti setelah situasi tanggap darurat selesai.
Di mana situasi tanggap darurat ini berlangsung selama 14 hari, selesai di tanggal 24 atau 25 Mei 2000.
Dan akan ditindaklanjuti mengenai tentang relokasi para korban yang terdampak.
Baik, terima kasih Muhammad Rizky untuk laporan Anda langsung dari Kabupaten Agam, Sumatera Barat.